Kereta medis darurat atau Emergency Medical Train milik PT Inka.
Yang digunakan sebagai tempat isolasi pasien COVID-19.
Akhirnya terisi setelah dibuka pada 5 Februari 2022.
Dari kapasitas 48 tempat tidur, 10 unit di antaranya telah digunakan.
Wali Kota Madiun Maidi usai menggelar press conference mengatakan.
IMT sengaja disiapkan sebagai bentuk antisipasi Pemkot.
Sekaligus menambah ekskalasi pelayanan.
Meski sebelumnya sudah menyiapkan tempat isolasi di Wisma Haji.
Untuk saat ini kerjasama baru dilakukan antara Pemkot Madiun dengan PT Inka.
Jika pasien COVID-19 berasal dari ex-Karesidenan Madiun,
Maka nantinya akan ditindaklanjuti oleh Gubernur Jatim.
Maidi memastikan bahwa keberadaan IMT ditempatkan di lokasi khusus.
Yang tidak dilalui karyawan PT Inka.
Sehingga aman untuk semua karyawan PT Inka.
Termasuk rute ambulans pun ada jalurnya tersendiri.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir.
Di samping itu, pasien terkonfirmasi bisa keluar dari kereta.
Tetapi tidak boleh keluar dari pagar atau zona yang sudah ditentukan.
Untuk kereta isolasi ini kita gunakan.
Karena ada yang terpapar.
Tetapi tempatnya saya khususkan di sini.
Oleh karena itu, yang satu rangkaian isinya 40.
Hari ini isi 10, masih 33.
Sehingga dengan adanya rangkaian yang kereta yang sudah kita gunakan ini.
Mudah-mudahan isolasi yang ada di Kota Madiun.
Ini akan lebih cepat, lebih bermanfaat.
Direktur Pengembangan PT Inka Agung Sedaju mengungkapkan.
IMT telah didesain negatif pressure.
Sehingga virusnya tidak akan keluar dari kereta.
Sebab udara segar dari luar yang disedot ke dalam kereta.
Nantinya akan dikeluarkan setelah disterilkan menggunakan alat khusus.
Sehingga memang di dalamnya memang negatif pressure.
Sehingga virusnya tidak akan keluar.
Keunggulan ini yang memang lebih bagus dari asrama haji.
Yang memang belum negatif pressure.
Sehingga harapan kami memang ini dimanfaatkan maksimal.
Sehingga virus itu benar tidak ke mana-mana, hanya ada.
Berkaitan dengan tenaga kesehatan,
Sementara ini ada 5 orang yang disiapkan Pemkot Madiun.
Dan secara keseluruhan akan ada 12 nakes yang terbagi dalam 3 shift.
Pasien yang diisolasi di kereta medis darurat.
Berstatus orang tanpa gejala.
Sementara yang kategori berat dirawat di rumah sakit.
Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.